Bentrok antara polisi dan massa ini tak terelakkan.
Saat ratusan masa yang mengepung balai desa Ngrandulor.
Peterongan, Jombang terus merangsek untuk menghajar pelaku pencurian.
Warga yang emosi dan terus memaksa untuk menjangkau pelaku.
Menyebabkan baku pukul berlangsung cukup lama.
Bahkan saat pelaku digiring ke mobil patroli.
Warga masih berusaha menghajar korban hingga akhirnya kedua pelaku.
DN dan KTN warga Banyu Urip, Surabaya berhasil dievakuasi.
Tidak hanya menghakimi kedua pelaku.
Warga yang geram juga membakar sepeda motor yang digunakan saat mencuri.
Hingga tidak tersisa.
Dua pelaku yang berhasil diamankan ini sebelumnya diketahui.
Melakukan pencurian di rumah kosong milik Ernawati di Desa Senden.
Kecamatan Peterongan, Jombang.
Polisi mengevakuasi korban dengan pengamanan ketat.
Karena warga yang emosi mengancam akan membunuh kedua pelaku.
Nyuri kan, habis gitu ketahuan di desa sebelah.
Jadi di sini ini kita amankan di sini.
Begitu masyarakat kelihatannya brutal ya kita amankan.
Selain mengamankan kedua pelaku.
Petugas juga mengamankan barang bukti berupa TV LED.
Laptop, sejumlah uang dan sepeda motor korban untuk penyelidikan lebih lanjut.
Sutomora Harjo, Jombang.